Kalau misalnya kita bantu sesama, mau sekecil apa pun itu, menurut saya itu kecil.
Nah, ini saya akan mensimulasikan seperti apa dampak dari kenaikan suhu global hingga 1,5 derajat Celcius terhadap salah satu kota yang berada di pesisir utara Pulau Jawa.
Karena pada saat ibu pakai mesin HNFC untuk pertama kalinya,
Bahkan bisa membunuh Anda.
Secara alamiah yang disebut dengan istilah.